Kita ke informasi lainnya.
Kementerian Kesehatan diminta untuk membantu mengurusi permasalahan penghentian layanan Badan Penyelenggara Jaminan Sosial.
Atau BPJS Kesehatan di sejumlah rumah sakit.
Dilansir cnnindonesia.com, Badan Perlindungan Konsumen Nasional mengatakan,
Permintaan ini disampaikan karena adanya informasi tentang banyaknya rumah sakit.
Yang telah menghentikan pelayanan BPJS Kesehatan.
Hal ini bisa merugikan akses masyarakat selaku konsumen yang sedang membutuhkan pelayanan BPJS Kesehatan. Ya.
BPKN juga meminta rumah sakit yang menghentikan layanan BPJS mengaktifkan kembali layanannya.
Kepala Humas BPJS Kesehatan mengatakan perusahaan sudah mendorong rumah sakit.
Agar melakukan kerjasama dan memberi layanan BPJS Kesehatan.
BPJS Kesehatan menjamin layanan kesehatan di sejumlah rumah sakit akan lebih baik.
Penghentian kerjasama layanan untuk pasien BPJS Kesehatan di beberapa rumah sakit di Jakarta.
mengikuti aturan surat dari kementerian kesehatan
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia perihal perpanjangan kerjasama rumah sakit.
Yang diperbaharui per 1 Januari 2019.
Penghentian ini salah satunya menyoal akreditasi rumah sakit yang belum diperoleh.
Paling tidak sebanyak 3 rumah sakit di Jakarta.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro.
Di Rumah Sakit Umum Daerah Jati Padang, Jakarta.
Selamat siang, Mutia.
Mutia, sejauh ini bagaimana layanan Rumah Sakit Jatipadang?
Terhadap sejumlah pasien yang
Ada di rumah sakit ini?
Alfian, pantauan saya siang ini di Rumah Sakit Jati Padang.
Sesuai dengan laporan Anda sebelumnya, ada 3 rumah sakit paling tidak di Jakarta.
Yang secara struktural berdasarkan dengan peraturan dari Menteri Kesehatan.
Surat dari Menteri Kesehatan yang tadinya diterbitkan pada tanggal 30 Desember 2018.
Yang efektif pada tanggal 1 Januari 2019 tentang penghentian kerjasama.
Namun saat ini ketika saya memantau layanan
BPJS untuk para pasien menggunakan layanan BPJS.
Di RSUD Jatipadang semuanya berjalan dengan lancar.
Dan sudah dilaksanakan seperti biasa layanan BPJS di RSUD Jatipadang ini sendiri.
Untuk meluruskan informasi, Alfian.
Sebenarnya untuk penghentian kerjasama sendiri, layanan kerjasama ini sendiri.
Ini dikarenakan tiap tahunnya biasanya memang dari peraturan Menteri Kesehatan.
Kemudian dari surat rekomendasi Menteri Kesehatan.
Secara struktural memang mengharuskan tiap tahun adanya pergantian.
Paling tidak pembaharuan kerjasama begitu.
Atau adendum yang nantinya akan diberikan kepada tiap-tiap rumah sakit.
Yang bekerjasama sebagai penyedia layanan BPJS.
Namun memang Alfian, pelayanan kerjasama itu sendiri.
Atau pembaharuan kerjasama itu sendiri memang sifatnya secara struktural memang harus dilaksanakan.
Namun eksekusinya, pelaksananya di tiap-tiap rumah sakit.
Paling tidak yang saya pantau saat ini di RSUD Jatipadang.
Semuanya berjalan seperti sedia kala.
Ini pun juga merujuk dari kerjasama, kontrak kerjasama.
Paling tidak di RSUD Jatipadang sendiri.
yang memang berakhir pada tanggal dua puluh empat januari dua ribu sembilan belas
Ini makanya jika memang pembaruan kerjasama per 1 Januari harus dilakukan,
Maka dari RSUD Jatipadang sendiri merujuk dengan kontrak kerjasama tersebut.
Masih terus melayani para pasien yang menggunakan layanan BPJS.
Tadi saya pantau semuanya berjalan dengan lancar dan tidak ada yang terhambat.
Begitu, paling tidak rujukan rumah sakitnya semua pasien dilayani dengan baik.
Kemudian untuk jika ada pasien yang harus dilayani.
Secara struktural harus dirujuk ke rumah sakit lain untuk mendapatkan fasilitas lain pun.
Juga dibantu pelaksanaannya oleh rumah sakit di sini di RSUD Jatipadang.
Kemudian Alfian, memang per 1 Januari 2019 BPJS Kesehatan memberikan efektivitas.
Paling tidak rumah sakit, tiap-tiap rumah sakit seluruh Indonesia nasional.
Yang mau dilanjutkan kerjasama BPJS-nya harus melampirkan sertifikat akreditasi.
Nah, sertifikat akreditasi inilah yang
Pada saat adanya penghentian informasi penghentian kerjasama tersebut.
Ada sejumlah rumah sakit secara nasional.
Dan di Jakarta sendiri ada sejumlah rumah sakit yang memang diminta untuk dihentikan layanan kerjasamanya.
Paling tidak ini sebagian besar memang bermasalah di penyoalan akreditasi begitu.
Dan di akreditasi sendiri sebenarnya bukannya tidak ada usaha sama sekali.
Namun memang tadi dibetulkan oleh Direktur RSUD Jatipadang.
Oleh Ibu Risma Sari yang mengatakan bahwa memang.
Akreditasi sesuai dengan Permenkes 34 nomor tahun 2017.
Menyebutkan bahwa akreditasi maksimal diperoleh oleh tiap-tiap rumah sakit.
Maksimal 2 tahun setelah izin operasional pertama kali diluncurkan.
Nah, RSUD Jatipadang sendiri misalnya 24 Agustus 2000.
Baru diberikan izin operasional pertama kalinya.
Sehingga secara rentang waktu mereka memiliki waktu paling tidak sampai tahun ini 27 Agustus 2019.
Untuk mendapatkan izin akreditasi.
Nah, dari situ, dari tahun 2008.
Sendiri semua upaya untuk mendapatkan akreditasi telah ditempuh, seperti misalnya penilaian mandiri atau self assessment, kemudian workshop dan juga bimbingan akreditasi yang memang sampai detik ini sertifikat akreditasi itu belum didapatkan begitu untuk beberapa rumah sakit termasuk RSUD Jatipadang.
Namun setelah akhirnya dibetulkan, diluncurkan kembali surat dari Menteri Kesehatan per tanggal 4 Januari 2019, ada sekitar 18 rumah sakit paling tidak di Jakarta dan juga ada sejumlah rumah sakit secara nasional yang memang telah diberikan rekomendasi kembali untuk meningkatkan mutu layanan kesehatan seluruh Indonesia, telah diberikan rekomendasi oleh Menteri Kesehatan untuk melanjutkan kembali kerjasamanya.
Nah, ini rekomendasi dari Kementerian Kesehatan yang kemudian dijadikan rujukan untuk para rumah sakit.
Untuk kembali melanjutkan layanan BPJS-nya seperti biasa. Namun kembali ditekankan Alfian, ada atau tidak adanya larangan ataupun pemberhentian ibarat kata pembaruan kerjasama ini sendiri, memang sebenarnya di tiap-tiap rumah sakit, paling tidak di rumah sakit yang saya pantau di sini di Jakarta, semuanya masih berjalan seperti semula.
Kemudian walaupun kuota misalnya kuota online begitu untuk layanan BPJS sendiri sudah full sampai 29 Januari, namun para masyarakat yang sudah dihimbau sosialisasi secara individu.
Untuk mungkin pindah rumah sakit untuk yang masih memiliki kuota, namun mereka karena mungkin keterbatasan wilayah begitu lebih dekat ke RSUD Jatipadang, mereka tetap ingin mengantri di sini dan RSUD Jatipadang sendiri juga tetap memberikan dengan tangan terbuka untuk yang ingin mengantri atau waiting list atau memberikan layanan BPJS Kesehatan itu.
Jadi seperti yang saya pantau sampai paling tidak sampai saat ini 7 Januari semua berjalan dengan lancar, dan jika nantinya apakah ada pembaruan atau mungkin ada perbedaan layanan di rumah sakit lainnya.

Sakit di Jawa Timur terancam tidak bisa melayani pasien BPJS Kesehatan karena masa akreditasinya sudah habis.
Beberapa rumah sakit bahkan belum mengajukan perpanjangan akreditasi hingga sekarang.
Sesuai dengan peraturan Kementerian Kesehatan, pada tahun 2019, setiap rumah sakit yang bekerja sama dengan BPJS Kesehatan harus memiliki akreditasi dari Kementerian Kesehatan sebagai standar pelayanan kesehatan.
BPJS Kesehatan menyebut batas akhir perpanjangan akreditasi sampai Juni 2019.
Akreditasi kalau secara regulasi itu kan memang harus jalan per 1 Januari 2000.
Tapi kemarin kan ada pertimbangan tertentu terutama dari kementerian ya.
Jadi memang selama 6 bulan ini ya tadi kurang lebih ya masa transisi lah, tapi memang harus ada komitmen di situ.
Kalau yang belum akreditasi harus akreditasi, yang sudah habis harus ada perpanjangan.
Dua dari 11 rumah sakit tersebut adalah Rumah Sakit Husada Utama Surabaya dan Rumah Sakit Ibnu Sina Gresik.
Pengelola rumah sakit mengaku tengah mengurus perpanjangan akreditasi.
Meskipun BPJS Kesehatan pernah menunggak pembayaran ke rumah sakit, tetapi pengelola rumah sakit tetap ingin bekerja sama dengan BPJS Kesehatan.
Dan kita minta kalau bisa, atau kita sudah menulis surat, tanggal 29 Januari itu dilakukan visitasi oleh KARS untuk perpanjangan akreditasi.
meskipun perpanjangan akreditasi bpjs kesehatan tidak bisa mengurus perpanjangan akreditasi
Ini belum didapat, tetapi rumah sakit masih tetap melayani pasien BPJS.
Sangat baik, ya, ya enak kualitasnya itu nggak bulet-bulet gitu loh.
Jadinya enak langsung datang, nanti sorenya kerja ketemu dokternya gitu.
Di kota Surabaya sendiri saat ini ada 54 rumah sakit swasta dan klinik pratama yang melayani pasien BPJS Kesehatan.
Dari jumlah itu, ada 6 rumah sakit yang izin akreditasinya akan habis dalam 6 bulan ke depan.